Hari ini saya akan melepas kontingen SEA Games ke-32 ke Kamboja.
Yang kita berangkatkan atletnya sebanyak 599 atlet.
Dan akan mengikuti 31 cabang olahraga.
Saya hanya pesan, di SEA Games di Vietnam.
Kita memperoleh saat itu medali 69 emas.
Dan peringkat kita di peringkat ketiga.
Sekarang mestinya lebih dari itu.
Saya minta emasnya di atas 60.
Peringkatnya juga di atas 3.
Pilihannya hanya ada dua.
Peringkat satu atau peringkat dua.
Ini bukan target yang gampang.
Bukan target yang mudah.
Tetapi saya melihat.
Seluruh atlet yang hadir di sini maupun yang berangkat tentunya.
Telah memiliki bekal yang sangat cukup.
Untuk nanti berlaga bertanding di Kamboja.
Dan dengan mengucap Bismillahirrahmanirrahim.
Pada pagi hari ini.
Kontingen SEA Games ke-32 di Kamboja tahun 2000.
Saya nyatakan diberangkatkan.